Kang Tisna, maaf Kang, sepatunya dicopot.
Nggak apa-apa, Kang. Aduh, tidak enak saya jadinya.
Itu kotor kakinya.
Bukannya itu emang udah budaya kita ya, A?
Kalau suami itu harus tinggal di rumah istri.
Dede malu atuh, A, kalau Dede teh harus tinggal di rumahnya Aa.
Nanti teh malah jadi omongan orang lain.
Ya, kita teh nggak tiap hari tinggal di rumah bapak.
Mungkin seminggu 2 kali, seminggu 3 kali.
Kasian, bapak teh gak pernah sendirian. Pasti kesepian.
Iya, Dede tahu.
Nanti dulu aja ya, A.
Kalau emang ada waktunya yang pas.
Baru kita omongin sama emak ya.
Lebih penting dari akang.
Jagain Sabrina aja. Kita pulang yuk. Yuk.
ini.
Merayakan kebebasan kita. Akang jadi orang.
Malas ya. Kerjanya bikin malu Eda aja. Kerja.
Kang, ambilin air.
Katanya teh tadi mau beli pulsa.
Masa beli pulsa lama banget.
Salam Kang Idan.
Ada apa, Dan?
Mau ngopi teh jauh-jauh.
Biasanya juga di warung Entin.
Gak apa.
biasanya juga di warung untik

Kang Idan teh mau kopi apa?
Uwa yang buatin.
Sok atuh duduk.
Mak, biar keluar aja.
Ini Kang Idan.
Kos boleh nanya?
Nanya apa, Kang Idan?
Kamu kan dari STM Pembangunan.
Kalau ngebangun kantor dua lantai, biayanya berapa, Kos?
Kang Idar mah sekarang teh hebat pisan.
Bukan buat saya, Kos.
Jangan cerita orang-orang.
Tergantung Kang Idan.
Bangunannya teh mau dibikin bagus, mewah, atau biasa aja?
Kalau yang biasa-biasa, kira-kira taksiran biayanya berapa, Kos?
Kalau taksiran mah saya teh lupa.
Soalnya udah lama nggak ngitung yang kayak gitu.
Tapi kalau teman saya ada yang bisa.
Mau saya tanyain?
Kira kira berapa biayanya?
Siap, Kang Idan.
Nanti saya tanyain ya.
Sok atuh diminum heula.
Nggak apa-apa, Kang. Aduh, tidak enak saya jadinya.
Itu kotor kakinya. Aduh, kasihan.
Ah, gak usah, Kum, gak usah.
Kopi buatan saya mah enak, Kang.
Kopi buatan aku lebih enak daripada kopi buatan saya.
Saya mah kalau buat kopi kemanisan, Kang.
Ya dikurangin aja tuh gulanya, Doi.
Untung yang muji kamu.
Kalau orang lain mah saya tersinggung.
Si Entut ke mana ya?
Nggak tahu, Kang Tisna.
Kang Tisna harus tanya sama Tuti.
Kamu diam dulu.
Kira-kira pulang gak dia ya?
Ya harus ditanya dulu, Kang.
Tisna. Doi.
Kamu pindah ke sana.
Biar Kang Tisna duduk di sini.
Ini Tuti serius.
Mau dijodohin sama kepala proyek.
Saya nggak tahu, Kum.
Habis mukanya ke saya.
Mungkin kaburnya Tuti ada hubungannya dengan itu, Kang.
Akum nanya Kang Tisna.
Kang Tisna tahu, Doi.
Masa sih, Kum?
Kamu kembali duduk di sana.
Yoyo. Oh.
Iya, Ce. Sekarang mah udah miskin, Ce. Dulu aja sombong, belagu. Aslinya teh orang Cibening, desa tetangga sebelah Cibarengkok. Yang kaya tuh keluarganya. Keluarganya teh sombong. Ini juga paling mobil bosnya, mobil proyek.
Cek engkau mau beli apa? Ya, beli gula, Cek, sekilo. Sebentar ya, Cek. Berapa, Cek? 20.000. Ya, Cek. Makasih ya, Cek.